Kasih alasan yang jelas. Hei, kamu tahu, kalau Siana suruh pergi dari sini, kita tidak bisa mengontrol dia. Nanti kalau dia macam-macam.
Dan kabur dari tamu itu, kita bisa apa? Hah? Pokoknya kali ini Bapak ingin berhasil. Bapak udah tega menjerumuskan Yana.
Jadi ini hanya wanita murahan.
Bapak kecewa sama kamu.
Bapak benci sama kamu.
Kamu sudah membuat malu Bapak.
Yana nggak berani, Pak.
Yana nggak mau jadi ciblek.
Bapak jadi punya hutang sama Kang Herman.
Kamu harus membayar hutang itu.
Dan gara-gara kamu juga.
Bapak tidak bisa membayar sekolah adik kamu.
Memangnya dengan minta maaf masalah akan selesai?
Kapan lagi kamu mau membantu orang tua?
Dasar anak nggak berguna kamu.
Kalau kamu begitu terus,
Dan kita akan sengsara seumur hidup.
Hei, urus anak.
Urus.
Ini barang.

Maafin ibu ya.
Pasti kamu tidak.
ini baru baru bos

Kesalahan ibu. Enggak, Bu. Ibu nggak salah. Tapi Bapak nggak bisa menerima.
Sakit buat apa? Udah biarin aja dia sakit.
Kalau sembuh, kalau enggak? Ya biarin aja. Ibu kamu itu sakit dari dulu. Sakit sembuh, sakit sembuh. Dia tuh
Selalu tidur di lantai, di ubin. Kalau udah sakit ngerepotin semua orang kayak gini. Terus ibu dikasih
Apa-apa supaya sembuh. Ya udah, nggak usah kasih apa-apa. Biarin aja begitu. Udah, nggak usah.
Ibu cuma butuh istirahat aja.
Istirahat, enak aja istirahat. Nggak ada istirahat. Kamu harus bekerja.
Eh, Ben, ada pelanggan baru.
Lagi nyari barang baru.
Eh, Yana udah siap belum?
Ya, kalau di sini sih siap aja.
Nanti kalau Yana nggak mau, gagal lagi.
Gimana kalau tamunya bawa ke sini aja, Kang Herman?
Itu terserah tamunya, Ben.
Kalau dia mau, dia datang ke sini.
Tapi kalau dia nggak mau, Yana mesti saya bawa ke sana.
Oh, ya, ya, seperti itu sih.
Kalau yang ini lebih tinggi sedikit bayarannya.
Ini pembuka.
Nanti kalau kerjaan kamu udah selesai.
Utang kamu, Ben.
Itu mah gampang.
Nanti atur aja.
Hitung aja sekalian nanti ya.
Sekarang saya cabut dulu.
Kamu persiapkan ya, nak ya.
Pokoknya Kang Herman nggak usah khawatir.
Semuanya pasti beres.
Ya udah, saya cabut dulu.
Wah, belum apa-apa udah dapat 200 ribu.
Ada apa, Pak?
Eh, dengar ya. Sekarang kamu dandan yang cantik.
Bibir kamu pakai lipstick, biar kelihatannya seksi, merekah.
Sebentar lagi akan ada tamu datang ke sini. Ya.
Kamu layani dia dengan baik.
Jangan sampai bikin malu orang tua.
Ngerti kamu? Ya.
Udah ngapain berdiri di sini?
Cepetan dandan. Masuk.
Cantik.
Eh, Is, kamu bantuin teteh kamu beres-beres rumah ya.
Sebentar lagi akan ada tamu datang. Ya, cepat.
Memangnya siapa yang mau datang, Pak?
Ah, anak kecil pakai nanya segala.
Udah cepat masuk.
Siapa yang mau datang, Teh?
Loh, kok Teteh nangis?
Nggak apa-apa, Is. Teteh harus bantu Bapak cari uang.
Teh, Iis nanya, bukan Iis ngomongin soal uang. Iis nanya, siapa yang mau datang kemari sih?
Tadi kata bapak, Ii suruh bantuin ngelapin kamar.
Tamu dari Jakarta, Is. Tante harus melayani dia.
Nanti tamu itu.
Kasih banyak uang ke Teteh.
Kok kalian malah ngobrol sih? Bukannya siap-siap ya, nak?
Ini lagi siap-siap, Pak.
Yana, kamu itu harus segera mandi. Biar badan kamu itu nggak bau, biar wangi.
Aduh, udah berapa kali?
Bapak ngomong sama kamu. Kamu itu jangan banyak menangis.
Kamu nggak kelihatan seksi, nggak menggairahkan.
Udah. Sekarang mendingan kamu mandi.
Mandi cepet. Ayo mandi.
Berantakan seperti ini. Harus bersih biar tamu betah datang ke sini.
Pak, Ibu nggak rela kalau Bapak maksa Yana untuk terima tamu di rumah ini, Pak.
Pokoknya ibu nggak rela.
Kenapa? Kasih alasan yang jelas.
Hei, kamu tahu, kalau Siana suruh pergi dari sini, kita tidak bisa mengontrol dia.
Nanti kalau dia macam-macam dan kabur dari tamu itu, kita bisa apa? Hah?
Pokoknya kali ini Bapak ingin berhasil.
Bapak udah tega menjerumuskan Yana. Jadi ini Yana wanita murahan.
Sekarang Bapak mau jadikan rumah ini sebagai rumah maksiat.
Bapak keterlaluan, Pak.
Kalau kamu tidak mau melihat, pergi dari sini.
Bapak keterlaluan. Bapak keterlaluan. Bapak udah jerumusin anak sendiri.
Jual darah daging Bapak sendiri.
Alah, bisanya kamu cuma protes, tidak bisa ngasih jalan keluar.
Bapak tidak bisa nunggu lama-lama untuk mendapatkan uang yang banyak, yang halal. Nggak bisa.
Kenapa otak Papa jadi buntu begitu, Pak?
Siapa yang pikiran buntu? Justru ini pikiran Bapak.
Enak aja sekarang kamu. Kamu sekarang keluar. Keluar!
Atau sekarang kamu masuk kamar. Ayo masuk!
Cepat. Bandel kamu.
Kamu tidak nurut kayak gini nih caranya. Diam kamu.
Udah diam. Udah, masuk. Masuk kamar. Masuk kamar. Masuk kamar.
diam kamu dia diam
Aku.
Biar Bapak jualnya agak sedikit mahal.
Mata kamu tuh sembab.
Kamu sih banyak nangis.
Udah dong, jangan nangis melulu.
Kenapa sih kamu nangis melulu?
Kamu tidak mau berkorban untuk Bapak?
Kamu itu berkorban sedikit saja untuk Bapak.
Paling sakitnya cuma sebentar kok.
Atau kamu mau bekerja?
Jadi penjaga toko.
Mau jadi tukang cuci?
Kali ini Bapak tidak mau gagal.